Meski telah menandatangani perpanjangan kontrak kerjasama bersama PSM Makassar,
Striker Titus Bonai memilih membatalkan kesepakatan tersebut.
Thibaut secara resmi telah menyampaikan pamit kepada kesebelasan dan pendukung Juku Eja.
Keputusan hengkang penyerang berdarah Papua tersebut dari PSM Makassar disampaikan pada Sabtu siang.
Tibo yang sebelumnya telah menandatangani kontrak kerjasama bersama PSM selama 2 tahun ke depan.
Diketahui sudah tidak betah lagi bersama skuad besutan pelatih Robert Rene Alberts.
Thibaut pun memutuskan pindah klub.
Perginya Tibo menambah daftar pemain bintang yang meninggalkan PSM musim ini.
Sebelumnya, ada nama Hamka Hamzah, Ferdinand Sinaga, dan Syamsul Khairuddin.